Kebun Binatang Bandung menjadi salah satu lokasi wisata yang sudah kembali beroperasi.
Lokasi ini sudah buka sejak Senin 27 September 2021 lalu.
Setelah sebelumnya sempat tutup selama 4 bulan.
Pada Minggu siang, sejumlah wisatawan mulai datang untuk berwisata.
Dengan menerapkan protokol kesehatan.
Pengelola mengaku menyambut baik keputusan Pemkot Bandung.
Untuk membuka kembali lokasi wisata meski dengan sejumlah syarat.
Mulai dari penggunaan aplikasi Peduli Lindungi bagi pengunjung.
Serta masih dibatasinya kapasitas pengunjung sebanyak 25%.
Kita itu luasnya 14 hektar, kapasitas fullnya adalah 6.000.
Kita dikasih 25% itu.
Rata-rata 300-an weekday, kalau weekend itu Sabtu itu memang 1.000 lebih.
Cuma di jam yang sama tidak pernah mencapai 1.200.
Wisata dalam ruangan Trans Studio Bandung juga mulai ramai oleh para wisatawan.
Pada Minggu.
Hari ini merupakan hari ketiga lokasi wisata ini beroperasi.
Sebelum pandemi, lokasi wisata ini bisa menerima wisatawan.
Sebanyak 8.000 pengunjung dalam satu waktu.
Namun pada masa pembatasan kali ini,
Hanya 2.000 wisatawan yang bisa diterima dalam satu waktu.
3 hari beroperasi, wisatawan yang datang mulai menunjukkan peningkatan.
Kurang lebih 4 bulan kita tutup, alhamdulillah pengunjungnya juga antusias.
Untuk masuk dan kembali bermain.
Walaupun mungkin pengunjung secara langsung belum banyak.
Tetapi antusiasme di sosial media juga sudah banyak.
Yang memang, aduh saya mau main, saya mau main, kurang lebihnya seperti itu.
Keputusan pemerintah Kota Bandung untuk kembali membuka sejumlah lokasi wisata.
Mendapat respon baik dari para wisatawan setelah lama tutup karena lonjakan kasus di Kota Bandung.
Kalau menurut saya sih ini udah bagus ya, terus masuknya juga kan harus dicek dulu vaksin atau enggaknya.
Jadi yang buat belum yang vaksin harus vaksin dulu kalau supaya bisa masuk.
Dan ya bawa anak-anak juga ke sini kan pasti senang, udah lama nggak pernah ke mana-mana.
Dan akhirnya sekarang bisa main lagi ngeliat binatang-binatang gitu.
Relatif aman lah ya. Iya.
Insya Allah aman.
Asal prokes ya.
Ya, jangan lupa prokesnya.
Senang, soalnya udah pada buka kan tempat wisata, terus tapi nggak lupa untuk protokol kesehatannya juga harus dijaga.
Selanjutnya, sejumlah pengelola lokasi wisata berharap secara bertahap pemerintah Kota Bandung.
Dapat kembali melakukan pelonggaran terhadap tempat wisata.
Terutama mengenai penambahan kapasitas pengunjung.
Dalam satu waktu.
Ya, meskipun sejumlah tempat wisata di Kota Bandung sudah mulai kembali bisa beroperasi dengan sejumlah pembatasan.
Ada baiknya Anda tetap menjaga protokol kesehatan untuk melindungi diri dari paparan virus corona.
Mulai dari mengenakan masker, mencuci tangan, serta menjaga jarak aman.
Tentu saja hal ini dilakukan untuk sama-sama kita menekan angka penyebaran virus COVID-19 ini.
Kiki Haryadi, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.